Saya juga ngerti kok, Bu Endang.
Saya makanya mau pergi sama anak-anak dari kampung sini.
Saya nggak mau ngerepotin warga sini terus.
Bu. Iya, Penang. Itu kan pembantu saya.
Kalau gitu Bu Endang.
Siapa yang narik rambut saya ini?
Bi Ima ngambil air apa pergi ke Bandung sih?
Ah elah, ini gara-gara air mati jadi repot dah gua.
Nyuci aja pakai ngambil air ke rumah tetangga.
Mana sih Bima?
Bu, saya dikejar, Bu.
Dikejar orang ganteng enak, Bima.
Ibu, saya dikejar jin tomang, Bu.
Yang nyari Bu Ranti.

Yang bener dong.
Bu, Bu, tunggu, Bu.
Itu jin Tomang udah neror kita.
Saya takut, Bu.
Kalau ganteng sih jinnya gak apa-apa.
Kalau jelek mah ogah saya.
Udah Bima, jangan takut.
Saya kan badannya gede juga.
Bima, jemuran saya hilang.
Tadi kan ada, Bu.
Itu pasti jin Tomang, Bu.
Bima, saya juga takut, Bima.
Dia juga nggak pernah main lagi sama kita-kita.
Terus kalau di sekolah gimana?
Dia juga nggak pernah masuk lagi di sekolah.
Pergi dulu.
Ya.
ya kita bisa ke sekolah
Gitu Kak Dio ke mana?
Kalau gitu kita udah gak ada pilihan lagi.
Mau nggak mau, kita harus ke rumah Bu Sinta yang udah kosong itu.
Rumahnya kan udah kosong, Bel.
Ih, nggak mau ah, serem.
Siapa tahu ada yang balik lagi ke rumah itu.
Jin Tomang itu sembunyi di rumahnya Tante Sinta.
Bener juga sih.
Pokoknya kita harus bersiap buat nanti malam.
Bukannya saya mau ngusir.
Tapi kita takut sama jin tomang.
Soalnya Jin Tomangnya seneng banget sama Bu Ranti.
Lebih baik ibu pergi dari sini.
Kita semua takut, Bu.
Serem, jin tomangnya ngikutin ibu.
Saya juga ngerti kok, Bu Endang.
saya makanya mau pergi sama anak anaknya
Mau pergi sama anak-anak dari kampung sini.
Saya nggak mau ngerepotin warga sini terus.
Iya, Penang.
Itu kan pembantu saya.
Kalau gitu Bu Endang.
Saya permisi dulu ya.
Bu Ranti punya ongkos.
Tadinya sih saya mau minjem, Bu.
Dasar gak punya perasaan.
Udah saya diusir masih mau minjem duit.
Pindah ya jin tomangnya.
Semoga aja tuh, Bi.
Jin Tomangnya pindah tuh ke kampung yang sono.
Masalah Jin Tomang ini harus diselesaikan secara kekeluargaan.
Kita harus cari cara untuk bisa mengusir Jin Tomang dari sini.
Bener tuh Bima.
Tapi siapa di sini yang berani sama Jin Tomang itu?
Saya aja yang bintang film.
Takut sama Cintomo.
Jadi situ pengusir jin?
Enggak sih, saya takut sebenarnya.
Saya ada satu cara.
Ya, cara satu-satunya memanggil pengejar jin.
Maksudnya kayak pemburu hantu gitu?
Ya, ya, seperti itulah.
Pawang.
Bisa dipanggil dari Amerika itu.
Saha sih ieu teh?
Siapa sih, Be?
Oh, Teh Ranti yang cantik.
Jadi mulai sekarang.
Teteh nggak usah khawatir lagi.
Kok kurus ya?
Mau ngapain ini si Bang Kaker dibawa ke sini, Beh?
Dia ini yang mengatasi masalah.
Jin Tomang pengganggu kita itu.
Dia pengejar jin.
Pantes serem mukanya.
Bang Keker pengejar jin.
Berarti udah banyak dong.
Jin yang ditangkap sama Bang Keker.
Tanya tuh, jangan malu-maluin.
Jin yang sudah Abang Keker tangkap itu.
Kan Bang Keker ahlinya ta ya.
Jin yang ditangkap sama Bang Keker.
Ditaruh di mana, Bang?
Masa di kulkas?
Iya deh, bener.
Itu jin-jin itu sama abang keker.
Ditaruh di botol.
Ada yang ditaruh di akuarium.
Ada juga taruh di piring.
Sama Bang Keker semuanya itu.
Kita ya. Jin kayak.
Kecapnya.
Ditaruhnya di botol.
Kalau sampai jin tu macem-macem.
ditelen sama bang keker tayo
jangan lebih nanti ketahuan
gimana sih lu
kayak minum obat ditelen
pokoknya sampai nanti